Sejak Selasa pagi, panitia pelaksanaan Salat Idul Adha keluarga besar almarhum Bapak Haji Mukmin.
Sudah mulai sibuk menggelar karpet yang akan digunakan sebagai alas.
Untuk jemaat salat Id yang bertempat di Kalisari, Jakarta Timur ini.
Halaman rumah yang lumayan luas dimanfaatkan panitia untuk menampung jemaah salat Id.
Yang sebagian besar merupakan saudara kandung yang tinggal di satu lokasi yang berdekatan.
Meski demikian, panitia tetap memberlakukan prokes ketat kepada para anggota jemaah yang hadir.
Mulai dari imbauan memakai masker, membawa perlengkapan sholat pribadi,
Menjaga jarak, hingga penggunaan hand sanitizer sebelum memasuki halaman rumah tempat dilaksanakannya sholat Id.
Pihak keluarga sengaja menggelar salat Id di halaman rumah untuk memfasilitasi anggota keluarga lain.
Yang ingin menunaikan ibadah salat Id berjamaah seperti tahun-tahun sebelumnya.
Di sini tidak.
Diatur dari pemerintah tidak melaksanakan sholat di musola atau di masjid, kemudian di rumah masing-masing.
Kebetulan halaman cukup untuk sekitar warga sekitar.
Alhamdulillah mereka sangat tertib dan sangat antusias.
Meski tidak dilaksanakan di musola atau masjid,
Hal ini tidak mengurangi kekhusyukan jemaah dalam melaksanakan salat yang dilaksanakan setahun sekali ini.
Untuk sholat sih.
Alhamdulillah nih nggak ada bedanya.
Tetap khusyuk, tetap ikhlas, tapi cuma keriaannya aja kurang.
Tapi itu sih nggak apa-apa sih sebenarnya.
Karena pandemi ini kita melakukan sholat di rumah, perbedaannya itu pertama suasananya ya.
Pertama ini suasananya karena keluarga besar jadi lebih.
Kekeluargaannya lebih berasa.
Di masa PPKM darurat ini, pemerintah mengeluarkan imbauan kepada masyarakat untuk melaksanakan salat Id di rumah masing-masing.
Hal ini guna mengurangi risiko penularan COVID-19, khususnya di wilayah DKI Jakarta.
Warsa Aje, Jakarta.